Menyimpulkan bahwa yang bersangkutan IY itu melanggar norma ADRT, norma partai, aturan partai, dan
sanksi terbaru nanti apa kira kira
Kita laporkan ke DPP untuk kemudian DPP mengambil keputusan. Dan
Menghubungi kami bahwa yang bersangkutan diberhentikan dari PKB, artinya keanggotaannya dicabut.
Tinggal kami belum terima salinan keputusan dari DPP.